Suasana makan malam di salah satu resto di Jalan RE Martadinata, Bandung mendadak mencekam.
Beberapa pengunjung histeris ketakutan.
Tapi jangan salah, pengunjung yang datang memang ingin merasakan sensasi ditakuti hantu sambil menikmati sajian makan malam.
Bertajuk Haunted Dining Cinema Experience, pengunjung akan dibawa ke sebuah ruangan berhantu.
Saya pun tertarik untuk mencoba nih.
Sebelum masuk, ada beberapa aturan, termasuk menandatangani surat pernyataan seperti ini.
Selanjutnya, saya dan pengunjung lain menggunakan kacamata hitam lalu dibawa ke ruangan gelap yang telah dilengkapi layar besar dan bangku untuk menonton.
Sensasi horor mulai terasa ketika layar menampilkan potongan adegan seram.
Kedatangan para hantu membuat suasana semakin mencekam.
Tak jarang terdengar teriakan dan ekspresi ketakutan dari para pengunjung, termasuk saya tentunya.
Jadi ini memang
Ya, banyak hal yang bikin kaget ya, yang membuat ini experience-nya cukup nyeremin juga, ngagetin.
Iya, yang pasti ini bikin deg-degan banget.
Dengan harga tiket berkisar 50 hingga 60 ribu rupiah, selama 30 menit pengunjung dapat menikmati makanan dan minuman yang disediakan sambil diteror sosok hantu menyeramkan. Waduh, ngeliat gelap dong.
Nah, ruang lain ini kita bikin sebuah wadah di mana tamu itu bisa experience horor, tapi mereka tuh nggak kayak rumah hantu biasanya, di mana mereka harus jalan, harus dikejar-kejar.
Mereka cukup duduk, nikmati minuman, makan, sambil menikmati experience horor. Gitu.
Sensasi makan sambil dihantui ini menjadi pengalaman baru yang unik bagi para pecinta kuliner.
Seru sih, rame banget, nggak expect.
Soalnya awalnya kayak biasa aja lah, lumayan selama semenit 2 menit apa kayaknya cuman diem, cuman ini aja. Tapi pas udah ke sananya aduh.
Rame sih. Rame.
Kayak gimana ya, gak ketebak gitu.
Pengalaman makan seram juga bisa ditemui di resto lainnya di kawasan Jalan Marta Dinata, Bandung.
Nuansa horor sudah terasa sejak memasuki area resto.
Adanya dekorasi menyeramkan boneka hantu.
Dibalut pencahayaan temaram membuat suasana cukup mencekam.
Di sini ada berbagai menu yang ditampilkan dalam nuansa horor.
Ada menu sup sang oma-oma atau yang berarti dukun dalam bahasa Afrika.
Sesuai namanya, menu disajikan seolah seperti sesajen untuk praktik perdukunan.
Menu ini merupakan goulash dengan tambahan jamur yang ditumis serta garlic bread berbentuk hantu.
Menu Necro Burger.
Berupa burger berwarna hitam dengan isian daging, sayur, serta saus.
Untuk menambahkan kesan horor, menu ini disajikan dengan tambahan keris di atasnya.
Menu lainnya adalah jelang cake, hidangan manis paduan remahan kue brownies atau crumble, jelly, dan churros saus stroberi.
Menu ini disajikan dalam bentuk seperti boneka jelangkung.
Ada juga witch potion yang terlihat seperti ramuan sihir.
Menu ini berupa minuman segar.
Agar berkilauan, paduan dari bunga telang dicampur citrus.
Ini yang menjadi uniknya adalah dari presentasi makanannya ini ya.
Kalau favorit saya sendiri ini adalah jelangkek nih.
Ini yang merupakan paduan dari brownies dengan churros dalam balutan.
Bentuk kayak jalangkung ya, lucu, rasanya juga manis.
Beragam menu horor ini ditawarkan mulai dari kisaran harga 35 hingga 59 ribu rupiah per porsinya.
Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.